Dan sekarang kita sudah terhubung dengan Ketua Umum Indonesian National Ship Owners Association.
Karmelita Hartoto untuk mengetahui bagaimana praktik uang pelicin di Kementerian Perhubungan.
Selamat pagi Ibu Carmelita, bagaimana mendengar informasi ini, Bu?
Apakah Anda kaget atau sebenarnya biasa saja?
Menurut saya sih kami terus terang apresiasi, kami dan mendukung juga Mas upaya yang dilakukan oleh pemerintah ya.
Untuk memberantas seluruh jenis pungli lah.
Yang dapat memberatkan pelaku usaha dan juga masyarakat pada umumnya.
Terus terang namanya pengusaha, Pak, dan juga masyarakat lah. Melihatnya tentu cukup senang dan merasa bahwa bangga bahwa Presiden Jokowi.
Mau segera menuntaskan permasalahan ini.
Karena permasalahan ini bukan hanya di Kementerian Perhubungan saja.
Tapi di.
Jadi hal ini saya rasa bukan menjadi suatu rahasia lagi. Ya. Oke. Ya.
Bukan rahasia berarti dari pihak pengusaha sendiri sudah mengetahui praktek ini sejak lama, seperti itu bukan Melita?
Saya rasa seperti saya sampaikan bahwa praktek praktek seperti ini bukan hanya di Kementerian Perhubungan saja.
Di kementerian kementerian lain maupun di mana mana lah saya rasakan begitu.
Jadi buat kami sebenarnya pemerintah sekarang sudah mulai dengan sistem online.
Dan khususnya dalam Kementerian Perhubungan pun sudah dibangun sistem online ini sebenarnya dari 1,5 tahun yang lalu ya.
Masalahnya hanya apakah mereka mau menjalankan online ini tadi secara sungguh-sungguh.
Karena kalau apa namanya sistemnya sudah ada.
Tapi kalau diperlambat atau tetap.
kalau diperlambat atau tetap
Ini tidak dijalankan dengan sungguh sungguh.
Akhirnya kan kembali lagi kita bertatap muka.
Dengan apa namanya di sana gitu, Pak.
Yang saya sayangkan adalah dari sisi kami pengusaha itu tahu bahwa sudah dikenakan adanya kenaikan PNBP.
Harusnya dengan ada kenaikan PPnBP ini mendapat ada dampak positif lah untuk kesejahteraan daripada karyawan.
Karyawan kementerian.
Ya, dan tentunya sekaligus menghilangkan praktek-praktek.
Bahannya adalah.
Kecepatan dalam bekerja.
Adanya praktik-praktik tersebut.
Praktik pungutan liar apa, Ibu Carmelita?
Yang harus setiap pengusaha hadapi?
Saya rasa banyak ya, Mas, ya.
Saya tidak bisa menyebutkan.
Sebagai contohnya saja sebentar Ibu Carmelita.
Ini Kesatuan Pelaut Indonesia mengatakan.
Bahkan sampai ke penertiban.
Buku pelaut ini yang resminya hanya 100 ribu rupiah.
Menjadi Rp250.000.
Apakah sampai hal sekecil itu pungutan liarnya terjadi?
Saya lihat memang banyak sekali.
Mungkin di daerah, terutama di daerah-daerah ya.
Mungkin banyak sekali lah.
Pengusaha-pengusaha di daerah apalagi ya.
Pengusaha-pengusaha di daerah tuh.
Mengalami, saya juga banyak.
Sekali teman-teman yang apa namanya yang.
Memberikan report kepada saya.
Mengenai hal-hal tersebut gitu.
Nah, seberapa besar sih?
Bu Carmelita, sebenarnya dari pihak pengusaha ini.
Merasa kerugian atau merugi.
Dari praktek praktek yang.
Melawan hukum ataupun juga pungutan liar ini?
Ruginya sangat besar, Mas.
Apalagi dalam keadaan.
Bagi pengusaha pelayaran.
Kita dari perusahaan pelayaran ini.
Sudah mungkin ada.
Anggota kami yang.
Tidak dapat pekerjaan begitu.
Jadi kalau masih dipersulit dengan.
Hal-hal seperti ini.
Maksudnya sudah bukan.
Sudah bukan waktunya lah.
Seperti ini ya.
Apakah sekarang sistem online-nya
Sudah berjalan dengan baik, Ibu Carmelita.
Karena seperti yang Anda singgung sebelumnya.
Juga bahkan di informasi yang saya sampaikan sebelumnya, bahkan ada dalam beberapa hari sistem online rusak sehingga ada kesempatan di sana untuk kembali.
Melakukan transaksi harus bertatap mata? Ya, itu persis sekali saya apa namanya itu yang dia.
Dihadapi oleh kawan-kawan.
Karena.
Sistem online ini.
Seperti saya sampaikan sudah berjalan.
Akan tetapi.
Dibilang rusak atau dikerjakan secara manual, ini tidak akan selesai-selesai gitu. Mungkin dengan
Dengan gebrakan seperti ini, apa namanya, di mana-mana akan merasa bahwa oh ini apa namanya, pemerintah sangat-sangat serius menghadapi permasalahan yang sudah puluhan tahun tadi.
Jadi rusaknya sistem online ini bisa dikatakan juga kita simpulkan bahwa memang disengaja seperti itu, Bu Carmelita?
Saya kurang pasti ya, apakah disengaja atau memang kurang kompeten ya dalam menjalankannya atau kurang orang, saya kurang paham, Pak.
Yang jelas akhirnya kita bertatap mata kan begitu, bertatap mata itu aja saya lihatnya seperti itu.
Dan tentunya banyak sekali orang yang menginginkan pekerjaan segera selesai.
Dengan dilakukan secara manual itu kan tentunya akan memakan waktu lebih lama.
Ya, Bu Carmelita, jika diberikan gambaran.
Mungkin secara rata-rata kalau kita lihat dari operasi tangkap tangan ini kan yang ditemukan di Kementerian Perhubungan.
Bahkan uang suapnya atau uang pelicinnya atau pungutan liarnya ini bahkan mencapai ada yang 34 juta rupiah.
Kemudian juga di lantai lainnya ditemukan 61 juta rupiah.
Seberapa besar Bu dari total cost sebenarnya yang harus dibayarkan pihak pengusaha untuk praktik praktik pungutan liar ini?
Saya rasa saya nggak kompeten, Mas, untuk menjawab itu. Oke.
Tapi tadi Anda menyinggung bahwa memang sudah cukup besar, Bu, ya.
Untuk cost yang dikeluarkan pada saat ini oleh para pengusaha?
Saya tidak menyampaikan hanya memang besar, besar.
Tapi ini praktik seperti ini tidak hanya ada di kementerian saja, Pak.
Tapi kan di daerah pun juga melakukan hal yang sama.
Dan ini juga bukan hanya di Kementerian Perhubungan saja, tapi di mana-mana gitu, Mas. Ya.
Berapa pintu Bu biasanya pada saat ingin melakukan usaha gitu misalnya di bidang perkapalan ataupun juga distribusi?
Yang para pengusaha biasa lakukan, berapa pintu yang harus disetor bisa dikatakan seperti itu atau memberikan pungutan liar?
Seperti saya sampaikan tadi, Mas, sebenarnya harusnya sudah tidak ada pintu lagi karena ini sudah online semuanya ya.
Jadi kejadian seperti ini mungkin pada saat lagi tidak ada, apa namanya, pada saat dilakukan secara manual.
Karena dari 1,5 tahun yang lalu pun sudah tidak ada lagi, apa namanya, harusnya sudah tidak ada lagi calo-calo ya Pak ya.
Yang berkeliaran di bawah ya.
Karena sudah ada apa namanya, sudah ada penjagaan, juga ada mesin yang kalau kita mau masuk pun juga dijaga di situ.
Jadi tidak semua, harusnya sudah tidak semua orang bisa naik turun di kementerian itu. Gitu.
Tapi ternyata masih terjadi seperti itu bukan Melita hingga paling tidak saat ini gitu ya setelah ada operasi tangkap tangan yang dilakukan di Kementerian Perhubungan.
Baik, terima kasih Carmelita Hartoto, Ketua Umum Indonesian National Ship Owners Association.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business. Selamat pagi, Bu.